Sebenarnya saya ke sini karena saya minta
Tante sama Om untuk merestui pernikahan saya.
Kamu lihat kan?
Aku sekarang kerja.
Kerjaan kita nggak jauh beda, Ayah.
Jadi kita ini sama sebenarnya, ya kan?
Kamu lihat dong seragamnya juga sama.
Kamu dengerin aku dulu, Sat.
Kamu kok panik banget ya? Kenapa?
Ya, mama kamu itu masuk rumah sakit.
Serius, kamu harus ketemu mama kamu sekarang.
Iya, aku serius.
Ayo kita ke rumah sakit sekarang ya.
Tadi dia pergi.
sekitar lima belas menit yang lalu
Kelihatannya sih buru.
Ya, silakan, silakan, silakan, silakan.
dua belas menit yang lalu kemana dia
Ke mana?
eh dimana dimana
Oh, jadi gitu.
Ayah buru-buru pergi.

Bentar ya.

oh tidak mungkin kan

Sini aja ya.
dia kurang opel pun
aku masuk dulu ya
Ma.
Mungkin mama pikir aku.
Aku anak yang durhaka ya, Ma.
Aku udah bikin mama sakit.
Tapi Mama perlu tahu, Ma.
Aku nggak mau nyakitin Mama.
Tapi aku nggak bisa sama Judit, Ma.
aku gak bisa sama judit
Aku nggak cinta sama dia, Ma.
Mama nggak bisa ngerti itu, Ma.
Cahaya buat aku.
Dia kebahagiaan aku, Ma.
Dia kebahagiaan aku, Ma.
Mama harus sembuh ya.
Mama harus sembuh.
Mama harus baik-baik aja.
Mama harus sehat.
Mama nggak boleh sakit, Ma.
maahlah aku pergi dulu ma
Satria.
Aku merasa Satria ada di sini.
Di mana kamu, nak?
Belum sadar, Ayah.
Aku nggak tahu mesti ngapain sekarang.
Bunga atau mama.
Tapi aku nggak mungkin juga nikah sama Judi.
Kamu tahu kan? Aku.
kalau aku pulang ke rumah mama
aku gak mungkin pulang ke rumah
Mama pasti bakal nyuruh aku nikah sama Judi.
Tapi aku nggak mau bikin mama sakit terus.
Mama kamu itu masih shock karena kamu pergi dari rumah.
Karena kejadian waktu itu.
Mama kamu cepat pulih ya, Sat.
Kita berdoa ya.
Tapi aku nggak mau nyakitin mama terus, sayang.

saya cuma bisa menyarankaniti belangrijk area buat grandma
misalnya untuk memikirkanmodek kita
seni beli apa begitu

Aku bisa hidup mandiri, mah.
Aku bisa berhasil.
Hanya dengan melukis, Ma.
Hanya dengan melukis.
Apa aku harus mengikuti semua keinginan mama dan papa?
Gimana kabar kalian semua?
Kalian kangen gak sama aku?
Karena aku kangen sama kalian semua.
You mau ngajak ngobrol, ada apa ini?
Hmm? You mau ngajak ngobrol apa you? Hmm?
You udah belakangan ini udah agak-agak lupa sama I.
Bukan, Tante, bukan gitu.
Lihat mukanya begitu takut.
Ay, you serius bener you.
Atau mungkin you mau ngajak I shopping?
Ngajak ayah jalan-jalan ke luar negeri mungkin.
Gampang, Tante, nanti ya.
Om, sebenarnya saya ke sini.
Karena saya minta tante sama Om untuk merestui pernikahan saya sama Talita secepatnya.
God, Sakti benar-benar mau menikah sama Talita.
Ini udah gak main-main ini.
Talita udah siap memangnya menikah sama Sakti?
Sama sekali sama Sakti.
I masih bisa mendukung karena tunangan itu bisa putus kan?
Tapi kalau menikah,
Ini serius ini.
Kapan rencananya you mau?
Kalau bisa sih secepatnya, Tante.
Mungkin 2 minggu lagi bagaimana?
Nanti biar saya persiapkan semuanya.